Karena nama dan alamat itu sudah ada semuanya.
Name, by address, sudah ada semuanya.
Dan supaya kita tahu.
Anggaran untuk bantuan sosial.
Di negara kita ini besar sekali.
Bukan besar, ini besar sekali.
Di atasnya hanya infrastruktur.
Di bawahnya itu bantuan sosial.
Artinya, kalau targetnya itu sudah kelihatan.
Nama dan alamat.
Itu sangat mudah untuk menyelesaikan.
Memang ini perlu kerja yang terkonsolidasi.
Di antara kementerian, lembaga.
Juga pemerintah daerah.
Semuanya harus bersama-sama.
Bukan barang yang sulit.
Tetapi memang perlu konsolidasi.